Negara akan bersaing memperebutkan 6 medali emas.
Di cabang olahraga panjat tebing yang digelar di Jakabaring Sport City.
Cabor panjat tebing merupakan salah satu cabor andalan.
Untuk menambah pundi-pundi medali emas bagi tim Merah Putih di Asian Games 2018.
Nomor speed relay putra dan putri menjadi salah satu nomor.
Yang diandalkan untuk dapat memenuhi target dua medali emas.
Akan memulai pertandingan pada tanggal 23 Agustus besok.
Seluruh atlet negara peserta telah berlatih dan mencoba venue panjat tebing.
Sejak tanggal 19 Agustus lalu.
Panitia juga sudah mempersiapkan jalur pemanjatan untuk nomor lead dan boulder.
Dan di Asian Games kali ini 16 atlet Indonesia akan turun di 6 nomor.
Yang dipertandingkan di cabang olahraga panjat tebing.
Di hari pertama pertandingan cabur panjat tebing akan memperebutkan dua medali emas.
Dari nomor speed putra dan putri.
Cabur panjat tebing akan dipertandingkan hingga tanggal
pertandingan akan diperlukan pada tanggal sembilan belas agustus mendatang
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di arena Asian Games Palembang, Sumatera Selatan.
Salah satu cabang olahraga yang dipertandingkan di Palembang ini adalah panjat tebing.
Dan juga menjadi salah satu incaran target emas bagi Indonesia.
Bagaimana kans Indonesia dan apa hasil dari pertandingan hari ini?
Selamat sore Fani, memang betul setelah kemarin cabang olahraga sepak takraw.
Menyumbangkan satu medali perunggu dari Palembang.
Namun hari ini hasil kurang memuaskan diraih oleh atlet atlet Indonesia.
Karena dari beberapa nomor final yang dipertandingkan di Palembang ini.
Atlet atlet Indonesia gagal menyumbangkan medali.
Peluang terbesar di cabang olahraga bowling di nomor trio putri Indonesia.
Gagal meraih medali dan hanya berada di peringkat ke-12.
Di cabang olahraga menembak juga atlet Indonesia yang turun di nomor 50 meter rifle.
Position putri dan 25 meter pistol woman juga gagal maju ke final.
Dan kekalahan juga dialami oleh atlet Indonesia yang turun di kayak single putri.
Namun jangan khawatir karena perolehan perbendaharaan medali Indonesia.
Masih bisa kemungkinan besar akan bertambah mulai besok.
Karena besok cabang olahraga panjat tebing sudah memulai pertandingannya.
Dan untuk membahas bagaimana sebenarnya peluang tim panjat tebing Indonesia di Asian Games kali ini.
Saya sudah ada bersama dengan kepala tim.
Panjat Tebing Indonesia, Mas Charlie Setiawan.
Mas Charlie Setiawan. Mas Charlie, gimana Mas target kita di panjat tebing 2 medali emas?
Peluangnya sangat besar untuk itu ya.
Kita di nomor individual putri dan beregu putri.
Di atas kertas kita unggul dari negara mana pun di Asia.
Kalaupun sampai meleset itu hanya karena faktor luck.
Karena di nomor speed itu faktor luck sangat tinggi.
Dan kita sangat siap dan kalaupun gagal hanya karena masalah karena sial saja.
Jadi ya sangat siap.
Tapi dari Palembang ini sampai hari ini belum menyumbangkan medali emas nih, Mas.
Sementara di Jakarta sudah ada 6 emas.
Cabur panjat tebing ditargetkan 2 medali emas.
Syukur-syukur bisa lebih.
Ini jadi beban atau malah jadi penyemangat nih, Mas?
Besok panjat tebing sudah dimulai kan, dua medali emas sudah akan diperebutkan.
Gimana Mas dari atlet-atlet kita sendiri?
Secara fisik, secara psikis, secara moral.
Dan saya kira ini akan menjadi energi yang sangat positif ketika kita belum bisa menambang apa pun dari Palembang ini ya.
Jadi malah jadi tambahan motivasi, Mas.
Soalnya ketua kontingen kemarin pas datang ke Jakabaring bilang dari Palembang akan bisa meraih 8 medali emas.
Ya, insya Allah itu dua dari kami.
Semoga ini tercapai targetnya, Mas, ya.
Thank you, Mas Ali.
Ya, itu tadi.
Pernyataan dari kepala pelatih panjat tebing Indonesia yang menjanjikan bahwa mudah-mudahan target dua emas dari cabur panjat tebing ini akan dapat menjadi menambah pundi-pundi medali emas bagi kontingen Indonesia yang hingga saat ini sudah meraih 6 medali emas.
Dan bukan tidak mungkin di Asian Games 2018 ini posisi Indonesia akan dapat menembus peringkat 10 besar seperti yang ditargetkan oleh pemerintah sebelum Asian Games 2018 berlangsung.
Terima kasih, Erlangga.
Kita harapkan saja agar target 2 medali emas tersebut juga lebih dari target yang sudah ditetapkan, bisa 3 atau 4 seperti hasil atau doa-doa dari para peserta cabur panjat.